Banyak konflik dengan manusia yang berujung kematian. Perdagangannya menembus lintas negara. CNN Indonesia menelusuri berbagai konflik hingga seluk-beluk jual beli predator utama ini. Tadi lah Geopark Merangin tadi lah berarti. Nah, Merangin Geopark. Tiga konflik harimau dan manusia terjadi di Merangin, Jambi antara September dan Oktober 2021. Harimau liar menyerang, dua orang tewas, satu selamat. 13 Oktober 2021, Abu Bakar, remaja Desa Air Batu,
Menemui ajalnya di tempat ini.
Harimau menerkamnya.
Rekannya, Hafiz, ketika itu berada di sebelahnya.
Di sini digigitnya.
Terus diseret ke bawah tuh.
Berapa jauh dia seret dia keluar?
Aku sempat nengok sebatas ini je. Dekat aku sempat nengok.
Kawan aku dua orang ini kan sudah naik ke atas kan.
Sudah kita tahu kan kawan aku ditarik harimau kan.
Naik bis dia ngato.
Aku masih duduk tuh, kawan aku masih diseret tuh.
Aku sempat. Bantu nggak? Bantu nggak ya?
Kala empat remaja sedang duduk bermain gawai.
Di Bukit Semenit, Dusun Baru Air Batu,
Satu-satunya lokasi sinyal internet.
Di kampung ini.
Aku nengok kayak gitu tuh.
Harimau kan ternyata gue kelam kan.
Berdiri dia di sini.
Lalu aku sempat nengok harimau.
Itu nengok aku.
Kawan aku tu dak nengok.
Ndak nengok harimau tu.
Budaknya nengok HP kan kayak gini.
Abu Bakar tewas dengan luka dalam di bagian leher.
Tangannya patah dan sekujur badannya memar.
Hutannya merupakan habitat utama.
Wilayah jelajah setiap individu harimau.
2 hari sebelum kejadian itu,
Pami, petani Desa Marusjaya,
Beruntung selamat dari serangan harimau yang sama.
Saya mencari Pami.
Menelusuri kebunnya yang tak jauh dari tempat kejadian.
Tapi perempuan 62 tahun itu pulang lebih awal.
Kami menemuinya di rumah.
Dekat nian dia aku nengok tuh.
Swara kan keras.
Apa ini aku tengok?
Mati aku.
Nah, itu aku.
Nggak ada yang lain, aku pokoknya mati.
Soalnya ada nian itu, ada itu.
Berapa besar, Bu, harimau yang nerkam Ibu?
2 meter ada panjang.
Ya 2 meter panjangnya dengan ekornya itu.
Levelnya 2 meter ya, Bu ya.
Harimau meraih kantong plastik berisi getah di tangan Pami.
Karena mengira makanan, Pami disergap dari belakang.
Kuku si belang itu mencakar dan merobek lengan kiri.
Bagian bokong Pami juga dicakar.
Yang sini tuh bekasnya orang-orang yang nengok itu.
Kukunya yang masuk kuku.
Iya, dibokong tuh.
Kukunya itu ada 4.
Kan sakit, aku ndak tahu.
pak ini kenapa bokongku sakit kataku
Ini kenapa?
Bokongku sakit kataku.
Sebelum kejadian Pami dan Abu Bakar,
Harimau ini juga telah merenggut nyawa Rasidi.
Petani 30 tahun itu ditemukan tewas di tepi Sungai Nilo, Desa Guguk, pada 25 September.
Pasca kejadian, tim dari BKSDA Jambi menggelar operasi.
Kamera trap dipasang untuk memantau pergerakan harimau.
Selama 2 pekan proses ini berlangsung.
Harimau lantas muncul lagi dan kembali menyerang.
Harimau betina ini berhasil diperangkap 2 pekan kemudian.
Dan langsung dievakuasi ke penyelamatan Satwa Balai KSDA Jambi di Muaro Bungo.
Umurnya diperkirakan 10 tahun.
Namun kondisinya memburuk.
Mengalami malnutrisi, lesu, dan hilang nafsu makan.
Kaki depannya membengkak, tak bisa berjalan.
Ia divonis anemia berat.
2 pekan dirawat, kondisinya terus memburuk.
Hingga akhirnya mati.
Dokter dari veteriner Lampung menyimpulkan malnutrisi kronis sebagai penyebab kematian.
Nagari Salareh Aie, Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Diresahkan oleh harimau betina yang memangsa sedikitnya 5 ekor ternak.
Makin hari ia makin mendekat ke pemukiman.
Keberadaannya teridentifikasi melalui kamera jebak.
Berkali-kali upaya penghalauan selalu gagal.
Kandang jebak berisi umpan kambing disiapkan.
Dan baru berhasil terperangkap pada 11 Januari 2000.
Konflik ini memakan waktu panjang, 41 hari.
Kita pelajari ternyata setiap waktu-waktu tertentu.
Satwa ini melintas pada titik yang sama.
Hasil data kita.
Satwa ini setidaknya dua kali melewati pemukiman warga di jalan utama.
Ade memastikan satwa ini datang dari arah kabupaten tetangga Pasaman Barat.
Kesimpulannya bertolak dari pengamatan jarak pemukiman ke kawasan hutan.
Serta arah lintasan satwa yang terekam kamera jebak.
Dugaannya kenapa sampai di sini, ini kemungkinan satu.
Satwa dari lihat dari tanda-tanda lapangan masih berusia 2 tahun.
Dan ini baru usia lepas dari induk, sehingga ini kemungkinan satwa sedang belajar berburu.
Kedua faktornya adalah karena kebetulan di lokasi ini juga terjadi kematian puluhan babi liar.
Yang setelah kita investigasi bersama-sama dengan Balai Veteriner dan dinas terkait.
Ternyata dipastikan babi-babi yang mati ini akibat virus flu babi Afrika.
Sehingga mungkin harimau ini kekurangan.
Pakan dan migrasi ke daerah ini.
Esoknya, harimau dievakuasi ke Pusat Rehabilitasi Harimau Sumatera Dharmasraya.
pusat rehabilitasi harimau sumatera
Berada di kawasan HGU Perkebunan PT Tidar Kerinci Agung di Dharmasraya,
Pusat rehabilitasi ini dimiliki pengusaha Hasim Djojohadikusumo.
Luasnya 10 hektar dari total 2.400 hektar yang mendapat izin sebagai area konservasi.
pusat rehabilitasi harimau sumatera
Diresmikan oleh Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Siti Nurbaya pada 29 Juli.
2017.
Selain sejumlah kandang perawatan, PRHSD Arsari juga dilengkapi laboratorium medis.
Maret 2022.
Ketika saya datang ke tempat ini, harimau konflik Agam berada di kandang perawatan.
Ia diberi nama
Puti Maua.
pusat rehabilitasi harimau sumatera
pusat rehabilitasi harimau sumatera

Itu dalam kondisi seperti apa sih secara fisik dan secara psikologisnya gitu kalau?
Secara fisik dan psikologis Putih kategorinya masih liar dan sehat gitu.
Tidak terjadi masalah apa-apa di Putri, cuman ketika Putih datang, Putih dengan berat badan kurang lebih 65,5 kilo dan kategori BCS-nya 2.

Kurang lebih 2 tahun, berat badan 65,5 itu dengan BCS 2 kategorinya.
Pada Putih juga terdeteksi helminthiasis atau infeksi cacing parasit, defisiensi nutrisi, dan limfositosis.
Di sini kondisinya masih tampak sehat, insting masih liar dan buas.
Dan sempat dinyatakan akan dilepasliarkan.
Namun sejak Mei, nafsu makannya turun. Terdapat luka miasis atau digerogoti belatung.
Pihak PRHSD Arsari menyatakan pada Juni penyakit Putih diperparah hipersalivasi.
Yang membuatnya tak terselamatkan lagi.
Nasib Putih akhirnya sama tragisnya dengan harimau konflik Merangin.
Banyak konflik berujung kematian harimau.
3 tahun terakhir, sedikitnya 17 kasus harimau mati di Sumatera.
Jumlah ini berdasarkan laporan media yang mengutip rilis resmi.
Balai Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA.
Institusi di bawah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Kematian harimau Sumatera paling banyak karena jerat dan racun.
Sejumlah individu mati di area konsesi.

Seperti di Siak Riau, Aceh Selatan, dan Aceh Timur.
Di Provinsi Riau, kematian harimau sering terjadi di perkebunan swasta.
Juga di kawasan habitat yang berdampingan hutan produksi.
Deforestasi akibat pembukaan lahan perkebunan.
Penyebab utama habitat spesies harimau menyusut.
Penyusutan hutan itu kemudian nanti kan mengarah pada fragmentasi habitat ya.
Kemudian kalau tidak dicegah itu akan menjadi terisolasi ya habitat-habitat tersebut.
Seperti yang terjadi di saat ini.
Sudah terjadi di Sumatera Barat, kemudian Sumatera Utara, Riau ya.
Dan sebagian dari Sumatera Selatan.
Lampung juga sudah habis kan, sudah hampir habis.
Peneliti Satwa Harimau Pusparini mengatakan,
Bentang alam atau landscape harimau Sumatera yang terdata pada 2010 kini berkurang.
Pada 2015 tersisa 24 landscape yang masih dijumpai populasi harimau.
Individu harimau di tiga bentang landscape.
Lenyap dalam 5 tahun.
Yayasan Auriga Nusantara memetakan hutan alam Sumatera yang hilang dalam 20 tahun terakhir.
Pada tahun 2000 hutan alam Sumatera seluas 16,1 juta hektar berdasarkan data kementerian.
Hingga 2021 yang tersisa seluas 11,9 juta hektar.
Pemetaan ini menggunakan citra satelit.
Antara 2001 sampai 2015, deforestasi menghilangkan 3,4 juta hektar hutan alam.
Hutan terus menyusut 758.000 hektar pada 2016 sampai 2020.
Ini merupakan wilayah bentang alam populasi harimau Sumatera dari Aceh hingga Lampung.
Seiring hilangnya hutan alam, landscape habitat ikut terfragmentasi.
Sebenarnya kalau di suatu landscape itu udah hilang ya dia pasti udah hilang di populasinya di situ.
Belum lagi beberapa area konsesi misalnya gitu ya, memang di situ ada harimaunya.
Terkadang mereka nggak nyediain area yang memang suitable buat si harimaunya kan.
Yang biasanya diawali oleh akses, bukan akses jalan.
Nah, biasanya akhir jalan itu diikuti oleh aktivitas-aktivitas lainnya.
Itu biasanya berupa ancaman tidak langsung ya.
Jadi dia memerlukan waktu.
Untuk merespon harimaunya kan.
Nah, ancaman langsungnya tentunya perburuan.
Yang sampai saat ini paling tidak menurut laporan, beberapa laporan itu masih cukup tinggi di Indonesia. Jadi pelakunya ada tiga orang, ada yang
Banyak kasus perburuan dan perdagangan yang terungkap mestinya dapat terpetakan jaringan pelakunya.
Sebagian mereka bahkan terkoneksi dalam sindikat lintas provinsi.
Wilayah Resort BKSDA Agam, Sumatera Barat, 5 tahun terakhir mengungkap 5 kasus perdagangan satwa harimau.
Di Pasaman Barat, Pasaman Timur, Agam, dan Bukit Tinggi.
Agustus 2021, dua orang ini, Damendra dan Pahman, ditangkap di Pasaman Barat karena hendak memperdagangkan bagian tubuh harimau.
muliono salopaka ini sudah berjalan harimau setelah professor berdiri di hospital asal tanah atvinara
ada beberapa essay dari aur matanya dengan mutafik faisal ecco unless
Pengungkapan tersebut terungkap bahwa jaringan ini adalah jaringan pertama kami.
Sumatera Barat bagian utara meliputi
Daerah Kabupaten Agam, Pasaman Barat.
Dan Pasaman Timur, termasuk juga 5.
Kota ini melalui jalur.
Nantinya dibawa ke luar negeri.
Sedangkan jalur keduanya adalah Sumatera.
Barat bagian selatan, ini meliputi
Daerah Solok, Dharmasraya.
Dan juga ini bermuaranya adalah
Ke Provinsi Jambi dan Provinsi
Riau sendiri. Sebelum nanti
Semuanya muara-muara jalur perdagangan ini.
Menuju ke luar negeri, baik itu.
Ke Tiongkok ataupun ke Hong Kong.
Komunikasi pelaku hanya sampai ke seorang.
Pengumpul di Pekanbaru, Riau.
Berinisial A yang tak cuma
Menampung satwa harimau, tapi juga
Damendra dan Pahman.
Diponis 7 bulan penjara.
Dengan denda 50 juta rupiah.
Sedangkan Mulyono dan Parman.
Divonis 1 tahun 2 bulan penjara.
Dan didenda 40 juta rupiah.
Mulyono tak lama setelah bebas.
Masih terpantau beredar.
Di tengah konflik harimau.
Dalam rekaman amatir ini misalnya,
Ada seekor harimau masuk ke pemukiman.
Di Pasaman Barat.
Harimau dalam kondisi lemas, diduga diracun.
dan dikutuk oleh harimau
Dan akhirnya mati.
Mengindikasikan ada jaringan lintas.
Provinsi yang solid.
Sebut saja, dua penangkapan di Riau.
Pada 2021 yang terhubung.
Dengan pelaku di Jambi dan Dharmasraya.
Termasuk pelaku di Bengkulu.
Sumatera Utara hingga Aceh.
Yang saling terhubung.
Jaringan perdagangan harimau Sumatera.
Telah lama diteliti oleh Dwi Nugroho Adiasto.
Jaringan tersebut terhubung ke perdagangan.
Pemburu di tingkat lokal itu.
Yang biasanya ada di.
Kalau tidak di kecamatan ataupun kabupaten.
Kemudian mereka akan terhubung ke penampung yang lebih besar lagi.
penampung yang lebih besar lagi
Biasanya mereka domisilinya di provinsi.
Kota-kota provinsi atau tempat-tempat.
Yang berdekatan dengan
Exit point atau pintu keluar.
Nah, untuk level.
Penampung yang di level.
Provinsi atau lebih besar lagi.
Mereka sering kali punya koneksi.
Langsung ke pasar.
Apakah pasar itu pasar nasional.
Ataupun pasar internasional.
Berdasarkan penelitian Dwi,
Dalam 10 tahun terakhir, kasus kejahatan
Satwa harimau terbilang tinggi.
Yang tertinggi adalah kasus perdagangan.
Kasus perburuan justru kecil.
Padahal merupakan hulu dari kejahatan ini.
Alasan yang cukup logis diungkap oleh Dwi.
Para penegak hukum lebih banyak menangani aspek peredaran.
Sedangkan perlindungan kawasan justru tidak maksimal.
Kami menemui seorang mantan pemburu di Musirawas, Sumatera Selatan.
Assalamualaikum, Pak Mawi.
Mawi, pemburu senior 71 tahun ini.
Menghabiskan lebih dari separuh usianya berburu harimau.
ia melakoninya sejak seribu sembilan ratus tujuh puluh dua
Itu kita pilihan dua kita melakukan itu.
Kalau kita nasib sial, kita yang jadi rezeki harimau itu siap juga.
Berarti waktu awal itu Dadot takut pun. Wah.
Kalau takut sama barang itu, dak dapat gitu.
Tambah banyak barang itu, tambah gairah.
Maui berburu hingga ke provinsi tetangga.
Seperti Jambi dan Bengkulu.
Hutan-hutan di kawasan-kawasan mana?
Tidak pedulinya hutan lindung.
Pokoknyo di mano hutan yang sepi manusio.
Pasti harimau itu banyak.
Kita lanjutkan perjalanan.
Awalnya ia berburu dan membunuh harimau hanya untuk mengamankan warga dari gangguan.
Ditambah ada pembeli, mengubah motivasinya.
Pada 1970-an, seekor harimau dijual Mawi Rp35.000 hingga Rp100.000. 10
Tahun terakhir, hasil buruannya bisa laku antara 10 juta hingga 18 juta rupiah per ekor.
Banyak juga kadang-kadang penghasilannya itu.
Dapat harimaunya tuh.
Pernah juga satu bulan itu pernah enam pernah.
Cuman kito ini.
Lah sampai ke aku itu.
Ya, tangan ketujuh kelapa.
Jadi masih dapat juga kalau permakanan satu bulan.
Itu paling lama.
Satu tu cukup.
Terpaksa melakukan itu kekurangan dalam ekonomi.
Pembeli tak datang dari Musirawas atau Sumatera Selatan saja.
Dari Padang ado jugo.
Padang, Jambi.
Dari Curup ada juga yang sudah tadi.
Kan di mana-mana orang manggil datuk itu kan mawi harimau.
Kadang-kadang dio datang itu, kito barang dak ado.
Kalau jadi pelangganan jual barang itu tidak mau.
Aku takut ketipu.
Tidak bisa dibuangkan.
Ia pun tak mengenal takut menghadapi harimau.
Yang terlebih dulu nakapnya itu alatnya tangan.
Kita kalau tidak berani megang beliau itu tidak dapat gitu.
Kadang-kadang kejaran, kadang-kadang kita pukul.
Sore itu Mawi mengajak saya ke sebuah desa di Ulu Rawas, Musi Rawas Utara.
Mau pergi dulu ya.
Seorang pemburu aktif.
Lailan terbilang senior di wilayah itu, meski usianya di bawah Mawi.
Maui membujuk Lailan berhenti berburu.
Sekali-kali yang untuk masa depan kita berhenti.
karena ini kalau dong saudara saudara kita harus di
Miliknya ia serahkan kepada Mawi. Tak terucap.
Karena mereka tahu gimana cara memburunya, alat apa yang dipakai, lokasinya di mana, dan kepada siapa pemburu itu harus menjual harimaunya.
Jadi tidak ada cerita pemburu itu untung-untungan atau pemburu itu hanya iseng saja, enggak untuk harimau.
Selain kulit yang diperdagangkan dari seekor harimau adalah tulang, taring, dan tengkorak.
Di Tiongkok dan Vietnam, tulang satwa ini dijadikan bahan campuran ramuan obat tradisional.
Sedangkan kulit kebanyakan dibuat taksidermi dan aksesoris.
Penyelundupan dilakukan dengan beragam modus yang umumnya melalui jalur laut.
Kadang singgah di negara transit seperti Vietnam sebelum sampai ke Tiongkok atau Hong Kong.
Rute penyelundupannya mengikuti jalur satwa trenggiling yang biasanya dikemas dalam satu pengiriman.
Peredaran di Indonesia umumnya bagian kulit dan kuku untuk aksesoris dan taksidermi.
Nggak apa-apa nih, ada emblem.
kulit harimau yang diperdagangkan oleh bksda menggunakan kukus dan kukus
SDA Resort Mukomuko Bengkulu menyimpan dan mengawetkan kulit harimau.
Ini adalah barang bukti hasil operasi penangkapan pemburu di Agra Makmur, Bengkulu Utara pada 2007.
Kulit harimau betina dewasa ini masih utuh.
Panjangnya 1,75 meter.
Jadi biasanya pemburu setelah dijerat untuk melakukan pembunuhan lagi, dia ada dijerat leher, dijerat leher atau dia pukul lagi kepalanya.
Terus ada juga yang ditembak, ada juga yang pakai tombak.
Jadi pembunuhannya itu bermacam-macam. Jadi tergantung keprofesionalan dari pemburu tersebut.
Simpan di sini.
Ini kami jadikan sebagai alat edukasi.
Edukasi untuk kita perlihatkan ketika ada kegiatan belajar di sini.
Anak-anak hadir ke sini, seperti ini acara untuk dikeluarkan.
Dari sini saya menjadi paham betapa lihainya pemburu menguliti harimau buruannya, sehingga utuh sampai ke tangan penampung.
Seorang penampung di Padang, Sumatera Barat bersedia diwawancara, tetapi meminta identitasnya dirahasiakan.
Sudah 12 tahun narasumber ini menggeluti bisnis aksesoris, seperti batu akik, pipa rokok yang terbuat dari gading gajah, termasuk aksesoris organ harimau.
Sebenarnya masih aktif, cuma sekarang barangnya udah jarang, udah langka barangnya.
Biasanya kalau ada yang nawarin harga cocok saya beli gitu.
Karena setiap barangnya ada, kita beli, kita tawarkan kepada yang kolektornya, selalu laku aja.
Ada taring, ada kulit, ada tulang hilang-hilangnya, ada kuku cakarnya itu. Dan bagian-bagian lainnya juga.
Barang diperolehnya dari tangan pertama, bahkan langsung diantar pemburu.
Ada barangnya nggak ada, nanti diliatin barang.
Harga kita bayar aja.
Pernah datang orang dari daerah pagi-pagi, dia bawa tuh lengkap itu.
Kita beli itu, ya bisa dua kali lipat lah keuntungan.
Katakan kita beli 1 juta, kita bisa jual 2 juta. Kita beli 2 juta, kita bisa jual 3 juta, 4 juta.
Ia menyebutkan satu nama kolektor langganannya di Kota Padang.
Saya menghubunginya, tetapi si kolektor berinisial M tak bersedia diwawancara.
Kota wisata Bukit Tinggi kembali berdenyut setelah 2 tahun pandemi.
Kebun binatang bernama Taman Margasatwa dan Budaya Kinantan mulai ramai dikunjungi wisatawan.
ketika dikumpulkan kemudian dikumpulkan ke kota padang
Beragam satwa dilindungi ada di sini.
Tak terkecuali harimau Sumatera.
Sebagian besar harimau di sini adalah kiriman pasca konflik.
Beberapa di antaranya beruntung diselamatkan dari jerat para pemburu.
Kalau harimaunya memang sudah sehat, sudah sehat.
Itu akan dilepasliarkan kembali ke alam bebas supaya dia bisa hidup dengan habitatnya yang sebenarnya.
Tapi kalau memang harimau itu mengalami cacat misalnya gitu.
Itu bisa kita pelihara di sini supaya mungkin dengan adanya kecatatan itu.
Takutnya bisa mengakibatkan dia tidak bisa survive di alam bebas misalnya untuk berburu dan segala macamnya.
Namun jumlah yang luput dari pantauan petugas justru lebih besar.
Dan berakhir pada transaksi antara si pemburu dan para penampung.
Saya menelusuri toko aksesoris barang antik di kota ini.
Bermodal petunjuk dari narasumber penampung, aksesoris organ satwa dilindungi katanya kadang beredar di pasar aksesoris.
Kami ingin tahu.
Adakah aksesoris dari organ harimau?
Toko-toko benda antik di sini menyediakan cenderamata bagi wisatawan.
Juga incaran para kolektor.
Namun, banyak toko kini sedang lesu.
Sebagian bahkan gulung tikar semenjak pandemi.
Karena saya pernah jualkan barang orang.
Saya kena tangkap.
Apa itu jenis barangnya?
Ya, kulit harimau. Oh iya. Yang makan.
pakai benny sewera
Satu set kemarin.

melihat mereka ter studios
Ada apa aja tuh?
Ya, tulang, Kulit, cuma itu. Tulang. Taring.
Desember.
Di event kemarin.
Soalnya barang datang sini, polisi datang.
Sulaiman mengaku dijebak.
Satu set organ harimau titipan dari seorang teman di Pekanbaru.
Mengantarnya mendekam di penjara selama 1 tahun pada 2009.
Lembaga nirlaba yang meneliti perdagangan spesies dilindungi.
Dwi yang sudah belasan tahun menginvestigasi perdagangan satwa liar ini memastikan.
Jaringan tersebut terhubung ke perdagangan internasional.
Mayoritas itu kan tujuannya untuk ke luar negeri.
Itu dari penampung yang di tingkat provinsi itu.
Mereka biasanya yang tadi saya bilang.
Punya koneksi ke pembeli ataupun penampung lagi di luar negeri biasanya kan.
Atau penampung lebih besar lagi di tingkat nasional.
Di mana mereka punya jangkauan pasar di luar negeri.
Nah, kalau kita bicara tentang apa namanya tulang harimau dan taring.
Itu pasar terbesarnya ya Cina.
Atau ada beberapa di Vietnam.
Sindikat tersebut berdasarkan penelusuran perkara yang diputus pengadilan.
Persidangan demi persidangan dicermati.
Bahkan Dwi dan tim kerap menjadi saksi ahli.
Terdakwa kadang mengungkap afiliasinya yang berada di dalam maupun luar negeri.
Data-data itulah yang didalami bersama informasi jaringan peneliti perdagangan satwa internasional.
Informasi lain juga diperoleh Dwi dari penegak hukum.
Inilah peta jaringan perdagangan satwa harimau Sumatera 10 tahun terakhir.
Warna merah penanda pelaku yang telah diproses hukum.
Warna biru penanda koneksi internasional.
Misalnya sindikat Aceh yang terhubung dengan Sumatera Utara.
Dan keduanya berhubungan dengan sejumlah pelaku di Pulau Jawa.
Sejumlah pelaku di Jakarta juga terkait dengan sindikat.
Sumatera Selatan, Bengkulu, dan Sumatera Barat.
Pelaku di Riau, Jambi, dan Lampung juga saling terhubung.
Pada Maret 2017, Pengadilan Negeri Medan memvonis Budi alias Akeng.
Tahun penjara dalam kasus transaksi kulit harimau dan sisik terenggiling.
Dia diketahui terafiliasi dengan jaringan internasional.
Begitupun rekannya Sunandar, selaku perantara yang divonis sebulan sebelumnya.
Dalam penelitian Dwi, mereka diduga terhubung dalam kekerabatan etnis.
Dengan penyandang dana di Tiongkok, Hong Kong, dan Malaysia.
Harimau yang membuat Budi mendekam selama 2 tahun di penjara.
Diperoleh dari Edi Murdani yang dalam persidangan diketahui merupakan penampung di tingkat lokal.
Memperoleh harimau dari pemburu di Taman Nasional Gunung Leuser Aceh.
Edi dan Sunandar divonis penjara 1 tahun 6 bulan.
Dan di dalam negeri, jaringan ketiganya terhubung dari Aceh, Sumatera Utara,
Hingga ke Jawa Barat dan Jakarta.
Itu sudah dikendalikan oleh organized crime.
Kelompok-kelompok yang memang mereka punya ikatan etnis yang sama atau keluarga.
Kenapa? Karena memang kelompok ini punya jangkauan pasar.
Di mana mereka punya bahasa yang sama, punya apa namanya?
Karakter personal budaya yang sama gitu kan ya.
Dan kita kalau satu etnis kan trustnya besar.
Nah, itu yang dikembangkan oleh mereka.
Bahasanya juga sama itu kan.
Transaksi lintas provinsi ini juga terindikasi pada kasus yang terungkap 25 Mei 2020.
Seorang perajin souvenir di Jember, Jawa Timur,
Ditangkap aparat karena kedapatan menyimpan banyak kulit dan kepala hewan dilindungi.
Yang akan diolahnya menjadi souvenir seperti tas, sabuk,
Serta hiasan dinding.
Semacam perhiasan atau kerajinan tangan.
Dari sekian banyak barang bukti yang disita, terdapat kulit macan tutul.
Serta kulit harimau yang didapat dari pelaku dari Sumatera.
Kini kasusnya bergulir di Pengadilan Negeri Jember.
Di dalam berkas dan dakwaan ini dijerat pasal 21 ayat 2 huruf D.
Junto pasal 40 ayat 2 Undang-Undang Republik Indonesia tahun nomor 5.
Tahun 1990 tentang Konservasi Sumber Daya Alam Hayati dan Ekosistemnya.
Itu dengan ancaman paling lama 5 tahun penjara.
Dan denda paling banyak senilai 100 juta rupiah.
Sampai Oktober 2022, terdakwa berinisial MR masih menanti vonis hakim.
Penangkapan mantan Bupati Bener Meriah Ahmadi.
Awal Juni lalu, mengonfirmasi betapa kejahatan satwa.
Tak cuma melibatkan masyarakat biasa.
Ahmadi bersama dua rekannya ditetapkan sebagai tersangka.
Oleh Polda Aceh dan Direktorat Penegak Hukum dan Kementerian Lingkungan.
Hidup dan Kehutanan dalam perdagangan kulit dan tulang belulang.
Kami adalah semua orang itu sama di mata hukum, Pak.
Tapi tidak membedakan pelakunya siapa.
Begitu. Bagi penyidik adalah equal before the law.
Siapa pun pelakunya sama di mata hukum.
Ketiga pelaku di belakang kita ini merupakan tersangka dari.
Kejahatan ya, terkait dengan perburuan dan perdagangan satwa yang dilindungi.
Harimau yang diperniagakan diduga berasal dari Taman Nasional Gunung Leuser.
Yang kini populasinya mulai menyusut.
harimau yang diperniagakan di belakang kita ini mulai menyusut

harimau yang diperniagakan di belakang kita ini mulai menyusut
Pemburu kerap menggunakan modus konflik untuk bisa menangkap harimau.
Mengidentifikasi lokasi-lokasi konflik dan membaca situasi.
Setiap harimau yang keluar dari habitatnya dicari informasi jejaknya.
Lalu jerat pun dipasang.
Pada kasus perdagangan, modus pengiriman melalui jasa ekspedisi.
Dengan menyamarkan kemasannya seolah produk makanan.
Modus ini diakui oleh seorang penampung.
Kalau saya seringnya pakai itu.
Pokoknya saya masukin barangnya satu kotak, nanti yang lainnya saya penuhin kartonnya.
Dengan keripik, makan makanan ringan dari Padang gitu.
Jadi saya pas ditanyain, saya bilang makanan ringan aja isinya.
Oleh-oleh gitu, makanan ringan.
Karena kartonnya juga bermerek makanan ringan kan.
Kemarin juga saya punya dua biji dijual secara online sama adik.
Yang belinya orang daerah Jawa itu.
Mendapatkan pembeli melalui media sosial juga relatif mudah.
Pada kasus perajin souvenir di Jember, terungkapnya transaksi itu.
Setelah pelaku menawarkannya di media sosial.
Dwi menambahkan, modus lain pengiriman adalah menggunakan atribut militer.
Atau atribut penegak hukum.
Pada
Box kemasan dicantumkan pangkat tertentu.
Ke luar negeri, satwa harimau ini tak bisa dipisahkan perdagangannya.
Dengan sisik terenggiling dan rangkong gading.
Jadi dokumen pengirimannya ikan beku, di mana itu legal kan ya.
Tapi kontainernya ternyata isinya ada tulang harimau, ada terenggiling, sisik terenggiling.
Atau ada Rangkong Gading.
Uni Internasional untuk Konservasi Alam atau IUCN dalam laporannya.
Pada Agustus 2021 menyatakan populasi harimau Sumatera menurun.
Peneliti Indonesia sekaligus Direktur Sintas Indonesia Haryon Wibisono.
Menjadi salah satu asesor dalam laporan ini.
Populasi individu dewasa harimau Sumatera diperkirakan tinggal 568 ekor.
Sedangkan populasi individu berbiak sekitar 393 ekor.
Estimasi itu adalah hasil pengalian jumlah landscape dengan densitas harimau.
Di 16 titik di Sumatera yang terdiri atas 6 taman nasional, 2 suaka marga satwa,
Cagar alam dan 7 landscape hutan tidak lindung.
Dalam 10 tahun terakhir, dengan asumsi tutupan hutan turut mempengaruhi populasi.
Tugas kepolisian itu melakukan penyidikan.
Kepolisian menegaskan telah banyak menindak kejahatan terhadap satwa dilindungi.
Termasuk harimau, dari perburuan hingga perdagangan.
Polisi juga mengklaim banyak mengungkap modus transaksinya melalui media sosial.
Konteks permasalahan hukum pasti jaksa pun apabila memeriksa materi kita.
Material yang kita dorong dalam proses penegakan hukum pasti dicek, ditanyakan.
Belum tentu itu semua pekerja yang terlibat pasti terlibat harus ditersangkakan.
Yang tidak terlibat mungkin jadi saksi.
Kemudian ada juga mereka yang benar-benar menampung, memelihara, memperdagangkan.
Sebagai pemilik-pemiliknya juga ada.
Kemudian pendananya pun ada yang kita lakukan penegakan hukum.
Kita juga dalam penegakan hukum satwa yang dilindungi ini kita bekerja sama juga dengan PPA.
KTK. Secara apa pun harus dia berhenti. Kalau dia tidak berhenti, untuk ke depannya kita kejar di mana pun kita.
Dan harapannya juga kawan-kawan.
Pemburu yang mengambil.

dan harapannya juga kalau calon mantan guru yang mengambil harimau atau menunggu harimau
Mari kita selamatkan seluruh.

Sumatera. Itu saja. Mari.
Pak Mawi selamatkan harimau Sumatera.
Sepekan menjelang peringatan Hari Harimau Internasional atau Global Tiger Day Juli 2022.
Mawi telah berhasil mengajak sedikitnya 15 orang pemburu harimau untuk berhenti.
Satu persatu pemburu yang ia kenal didatangi dan dibujuk.
Para pemburu ini berasal dari wilayah Musirawas dan Musirawas Utara.
Hingga Mukomuko dan Rejang Lebong di Bengkulu.
Nama asli Alexander, Desa Morakuis, Kabupaten Muratara, Rupit.
Ardiansyah, asal saya Desa Sukomenang, Musirawas Utara.
Tinggalnya di Desa Muara Kuis.
Nama lengkapnya Mus Mulyadi.
Asal usulnya Desa Muara Kuis.
Bang Alex sudah berapa lama berhubungan? 2015.
Dan berburu menggunakan apa?
Jerat. Saya ikut bapak saya, bapak mertua, Bapak Mawi.
Nah, dari mulai 2000.
Sampai sekarang ini waktu Bapak udah tobat, saya berhenti juga.
Mulai ikut berburu sejak tahun 2017, sehingga saya sempat berhenti tahun 2020.
Saya mulai berburu, saya berhenti tahun.
2021. Hasil tangkapan selama berburu.
Waktu saya hitung-hitung sekitar 20.
Kadang-kadang 6 jerat itu cuma dapat satu, 6 itu kan.
Ya, kadang-kadang nggak dapat.
Kulitnya dibeset, sudah dibeset di kulit.
Saya tidak pernah untuk menjual ke mana-mana.
Sebab orang yang datang ke tempat saya untuk membelinya.

Harganya sekitar 20-an lah.
Kami berhenti itu minta dipikirkan.
Kalau secara ditangkap, orang itu tidak akan berhenti.
Karena mengingatkan ekonomi kan, kebutuhan anak-anak.
Dan lagi berumah tangga itu kan panjang permasalahannya.
Iya.
Saya akan berhenti.
Kini, mereka menatap mata pencaharian lain.
Seperti bertani atau mencari madu alam yang kini tengah digeluti Mawi.
Deklarasi Stop Pemburuan Harimau Sumatera.
Kami para mantan pemburu harimau Sumatera. Kami para mantan pemburu harimau Sumatera. Dengan
Ini menyatakan.
Dengan ini menyatakan.
Berhenti untuk berburu harimau.
Berhenti untuk berburu harimau.
Dan berkomitmen untuk membantu.
Dan berkomitmen untuk membantu.
Dan melindungi serta menjaga keberadaan harimau.
Dan melindungi serta menjaga keberadaan harimau.
Agar tetap lestari.
Agar tetap lestari.